Bu. Astagfirullahaladzim. Si Mama ngagetin. Ada apa, Mas? Kenapa ngelamun, Bu?
Mamang pikir nggak betah tinggal di kampung ini. Alhamdulillah saya betah di sini.
Mudah-mudahan ibu betah tinggal di kampung ini. Insya Allah, Mang. Soalnya saya juga nggak tahu harus.
Pergi ke mana lagi? Ya, kalau ibu tidak keberatan, ibu bisa tinggal di rumah saya, walaupun gubuk dan.
Mungkin tidak layak Ibu tinggali, tapi Ibu bisa menemani istri saya, Nyi Eroh. Benar, Mang.
Saya merepotkan. Enggak, Bu. Lagi pula di kampung Mamang.
Masih membutuhkan guru agama seperti Bu Ustazah. Ibu kan bisa mengajar anak-anak dan.
Ibu-ibu di majelis taklim. Alhamdulillah kalau memang saya dibutuhkan. Terima kasih ya, Mang ya.
Waduh, saya mah senang sekali dengan kedatangan Ustazah di kampung ini. Mudah-mudahan Ustazah mah.
Betah tinggal di rumah saya yang kecil ini. Saya malah senang Cak Eros sama Mamang bisa menerima saya.
Di sini. Yang bisa membuat kita betah bukan karena besar kecilnya rumah ini, Cek, tapi karena keikhlasan.
Diri kita. Alhamdulillah, kami mah senang Ustazah bisa di sini. Jadi bisa memperdalam agama. Iya.
Bu. Oh, Bu, saya ke dalam dulu ya, Bu. Beres-beres kamar. Maklum, kamarnya kotor, Bu. Sudah lama nggak apa-apa. Yang penting kan.
Hati kita yang bersih.
ini tempat apa sih
Ini tempat apa sih? Ah, ini tempat teman-teman.
Kita juga. Udah tenang aja, di sini pasti aman ah.
Kamu tunggu sini bentar ya.
Enggak, makasih.
ikut aku yuk
udah ikut aku aja
Oke.
Assalamualaikum. Bapak. Bu Haji, ini Ibu Haja Halimah.
Yang insya Allah akan mengajar di musola ini.
jadi kapan ibu ustazah
jadi kapan ibu ustazah

Mengajar anak-anak dan kaum perempuan di sini.
Kalau bisa secepatnya, Bu.
Kalau tidak ada yang membantu mereka memahami agamanya sendiri.
Lebih cepat lebih baik.
Bagaimana kalau kita mulainya besok?
Boleh, Bu, insya Allah.
Silakan Bu Ustazah, kita ke dalam.
masih ada yang mengurus
Ayah kamu sedang sakit.
Dia butuh ketenangan. Ibu mau tenang, mau tenang. Di kuburan tuh kalau mau tenang.
Don, jangan bicara seperti itu. Lalu jangan panggil saya maling dong. Don, ini ibumu, nak.

Kenapa ngelamun, Bu?
Mamang pikir nggak betah tinggal di kampung ini.
Alhamdulillah saya betah di sini, Mang.
Saya bisa menemukan kedamaian di kampung ini.
Orang-orang di sini hidup lebih sederhana, hidup apa adanya.
Mereka tidak butuh popularitas.
Saya banyak belajar dari mereka, Mang.
kalau saja anak cucu saya tinggal disini ya ma ya
Di sini ya, Mang ya.
Mereka pasti bisa belajar dari orang-orang di sini.
Insya Allah, Bu. Saya berdoa mudah-mudahan cucu ibu semuanya jadi anak yang saleh dan soleha.
baiklah saya kempang dulu ya bu
Lagi.
Setelah bisnis kita berantakan, modal aku habis.
Sekarang kamu pergi gitu aja.
Juga udah muak dengan laki-laki lembek seperti kamu.
Kamu pikir keluarga ini, bisnis ini sukses karena kamu?
Kamu pikir aku nggak ngelakuin apa-apa buat keluarga ini?
Oh iya, kamu memang laki-laki yang paling benar sedunia.
Padahal kamu memang
Kurang ajar kamu.
Kamu pikir aku nggak tahu kamu selingkuh sama Dharma? Hah?
Sekarang kamu pergi sama penipu itu.
Sekarang kamu berani memukul ya?
Istighfar, Nak. Jangan emosi.
Apa kalian tidak bisa bersikap dewasa menghadapi masalah?
Tidak perlu saling bentak, saling teriak seperti ini kan?
Kasihan anak-anak saya.
Saya tidak butuh nasihat ibu.
Saya akan mencari kebahagiaan sendiri.
Hubungan saya dengan Mas Badar sudah berakhir.
Nova, Nova, sabar. Selesaikan masalah kamu dengan suamimu dulu.
Gimana sayang? Siap menjalani hidup bersamaku? Kamu harus melupakan kenangan bersama mereka.
Siap? Of course I'm ready. Coba lihat. Uang ratusan juta yang sudah aku ambil dari
Suamiku yang bodoh itu. Ayo jalan sekarang. Pintar kamu.
Kasihan kalian harus kehilangan orang tua. Semoga kalian selalu diridhoi Allah. Ya Allah.
Intan, Noval, kalian nggak perlu takut. Mama masih punya banyak uang.
Uang untuk biaya hidup kalian. Ya Allah, ya Rabb. Apa yang terjadi dengan
Anakku, ya Allah. Nova, ini uang, Nova. Kenapa kamu meninggalkan?

Anakku ya Allah.
Aku masih kaya. Uang, uang.